Oke semuanya ya. Yuk. Sabar, sabar. Udah Yan ah. Udah yuk. Di Aussie nggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun Aden. Selamat ya Kasep.
Kata mama, Aden sama Neng Repa.
Masuk ke penal ya?
Itu kan berkat doa bibi juga.
Ih, bibi mah meni seneng pisan, Aden.
Dan memang kalian mah pasangan yang serasi.
Akan terus selalu mendoakan Aden yang terbaik.
Den, sama Mang Diman juga doain, Den.
Aden, karena Aden masuk final.
Kira apa nih yang mau
Mang Diman kasih ke Aden.
Pakai segala mau ngasih apa.
Minta apa sih sama si Aden?
Den, minta yang mahal sekalian.
Den Boy mah gak bakal minta macem macem.
Ya Dan ya?
Makasih ya Mang Diman.
Kamu belum makan loh.
Kok makanannya udah mau habis?
Pasti gara-gara Kinar ya?
Kinar tuh kelihatannya kecil.
Tapi makannya.
Banyak. Randangannya di perutnya. Oh, iya.
Ya jelas dong pasangan Reboy pasti masuk ke babak final, Pak.
Papa dari awal juga udah yakin kalau kamu tuh pasti masuk babak final.
Secara kamu tuh ganteng, pinter.
Ya turunan papa bro.
Eh, tunggu dulu, ini gak cocok.
Karena macannya, mama cantiknya.
Terus kenapa Boy itu pinter otaknya?
Ya juga karena mamanya.
Boy, masa kamu ganteng-ganteng gini keturunan macan?
Aduh Om, Tante, ini dari dulu kayak gini terus nih.
Gak capek apa berantem mulu?
Udah gini aja, Papa punya ide.
Gimana kalau kita merayakan keberhasilan Reboy masuk final?
Kita makan di luar.
Ya papa, telat.
Ini udah lagi makan mama sama Kinar.
Hah, papa sih.
Karena kan baru nyampe, mendingan makan di sini aja tuh.
Iya, Pak, gimana kalau makan-makannya besok aja?
Iya juga ya mah, itu lebih afdol.
Yaudah, sekarang Papa boleh ikutan makan nggak?
Boleh. Ayo, ayo, ayo.
Iya, Bira. Siapin ntar buat penutupnya ya.
Kita kan duluan pulang, Mas, daripada Reva. Kenapa Reva duluan yang nyampe ke rumah?
Hah, ini pasti gara-gara kita berhenti di pom bensin terus nungguin emas ke kamar mandi.
Akhirnya, lihat, Reva duluan yang nyampe daripada kita, Mas.
Kita ada kesempatan untuk ngingetin Reva, untuk negur Reva supaya Mas bisa tegas.
Kaget nyomud, kirain teh siapa?
Gue yang kaget.
Si Non teh ada di kamarnya.
Ya udah, kamu panggil Non Reva.
Ya nyomud tuan, Surti teh permisi dulu.
Wah, ini aki-aki kenapa ya kayak galau gini? Mukanya kayak marah.

Lagi sama gue. Mas.
Kita sebagai orang tua harus tegas kepada anak.
Ini demi kebaikan Reva.
Jadi Mas harus marah sama Reva.
Supaya hal ini tidak terulang lagi.
Lo bakal kena marah besar dari papi lo sendiri.
Papi melarang kamu untuk ikut kontes itu dan kamu tetap ikut.
Kasian banget sih papi sampai harus acting pura-pura marah gini.
Ini semua gara-gara Adriana.
Kamu benar-benar tidak menghargai papi.
Tidak menganggap papi ada.
Kamu ini kenapa sih?
Semakin ke sini, semakin membangkang orang tua.
Kamu cuma mau menunjukkan kepada kita kalau kamu sudah berani mengambil keputusan.
Kalau gitu Reva ke kamar dulu ya, Pi.
Nah, itu bagus, Mas.
Kita memang harus tegas sama anak kita.
Ini kan demi kebaikan anak kita.
Lagian Mas, marahnya kita tuh kan positif supaya dia berubah.
Supaya dia nggak membangkang kepada orang tua.
Emang bener-bener deh Adriana.
Dia pasti yang udah ngeracunin papi terus.
Mas, dengerin aku.
Aku yakin setelah Mas marah kayak gini ke Reva.
Next, kalau misalkan Reva mau mengambil keputusan.
Dia akan berpikir dulu.
Dia takut mengecewakan Mas.
Dan aku gak rela orang yang aku sayangi.
Orang yang aku cintai.
Masa gak dihargai sama anaknya sendiri sih?
Mas udah kasih kepercayaan ke Reva.
Tapi Reva merusak kepercayaan yang Mas kasih kan?
Ini demi kebaikan Reva, Mas.
Sayang, Mas sudah kan menjalankan tugas Mas.
Kalau sudah, jujur aja Mas lapar dari tadi, Mas ingin makan.
Oh, aku juga lapar.
Eh, enggak tuh nyomud.
Terus nyomud teh manggil Surti.
Nyomud mah serba salah.
Surti datang buru-buru disangkanya nguping.
Kalau kelamaan nyomud teh marah.
Saya sama bapak mau makan.
Nah, satu lagi, satu lagi.
Kamu tolong siapkan makanan buat Reva.
Karena habis dimarahi kayak gini.
Apalagi disuruh makan bersama sama kita.
Biar Reva makan di kamarnya ya.
Kayaknya gue harus tetap terlihat sayang sama Reva.
Sama satu lagi siapin susu hangat buat Reva.
Surti permisi dulu ya.
Bagus deh kalau Mas B punya pikiran kayak gitu.
Jadi gue gak harus liatin.
Muka anak natchkal itu di meja makan.
Makan.